Jenazah Brigadir Setyo Herlambang tiba di Rumah Sakit Bhayangkara, Semarang sekitar pukul 12.15 waktu Indonesia Barat.
Oleh petugas, peti jenazah langsung diturunkan dari ambulans dan dimasukkan ke ruang tim DVI Polda Jawa Tengah.
Untuk diautopsi untuk kepentingan penyelidikan terkait luka tembak pada tubuh korban.
Kapolda Kalimantan Utara Irjen Polisi Daniel Aditya Jaya didampingi Kabid Propam Kombes Polisi Kris Hadi Permadi.
Serta istri almarhum, Devi Permatasari, juga ikut datang mendampingi proses autopsi.
Sesampai di Semarang, jenazah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk dilakukan otopsi.
Selesai dari pelaksanaan otopsi nanti akan diserahkan ke pihak keluarga.
Tewasnya ajudan Kapolda Kalimantan Utara Brigpol Setyo Herlambang di rumah dinasnya.
Membuat Sutarto dan Sri Sayekti hanya
Bisa pasrah atas kejadian ini.
Kedua orang tua korban tidak tahu pasti penyebab kematian anaknya.
Sejumlah tetangga berdatangan ke rumah duka di Desa Sumber Agung, Kecamatan Weleri, Kendal, Jawa Tengah, Sabtu dini hari.
Itu jam berapa, Pak?
Jam 3 sore, Pak.
Dari mana itu Pak kabarnya Pak?
Dari Pak Duduk.
Itu apanya, Pak?
Jabatannya mantan DPR.
Oh, nggih. Mantan DPR D. Nggih. Pak.
Mas Setio sendiri sekarang tugasnya di mana?
Di Tarakan, Kalimantan Utara.
Di apa itu, Pak? Di Brimob apa?
Pak, itu waktu dikabari itu sakit atau gimana?
Meninggalnya karena apa?
Malah tidak tahu saya.
Meninggalnya karena apa? Katanya kecelakaan gitu.
Dari penyelidikan sementara,
Polisi yang bertugas sebagai pengawal pribadi atau Walpri Kapolda Kalimantan Utara ini
Diduga terkena tembakan senjata api miliknya sendiri.
Yang meletus saat dibersihkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.